Sidang kasus dugaan penodaan agama dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama kembali dilanjutkan hari ini.
Di sidang kali ke-10 ini, jaksa penuntut umum kembali menghadirkan sejumlah saksi ahli.
Pada sidang sebelumnya, JPU telah menghadirkan dua saksi ahli.
Di mana salah satunya adalah Hamdan Rashid.
Yang ditolak kesaksiannya oleh tim kuasa hukum Ahok karena diduga tidak independen.
Hamdan Rashid adalah anggota dari Komisi Fatwa Majelis Ulama Indonesia.
Ini melanggar KUHP, jadi bukan pertentangan secara pribadi dengan organisasi MUI.
Pak, apa benar saksi ahli pidana Abdul Khair Ramadan itu merupakan pengurus MUI juga, Pak?
Saya tidak tahu.
Oh, saya tidak tahu, nanti lihat.
Di pidana tidak ada istilah terafiliasi ya.
Terserah, pokoknya yang penting dia independen gitu.
Dia warga negara, dia bisa memberikan keterangan.
Memiliki keahlian di bidang itu. Iya.
Pada sidang hari ini ada 4 saksi ahli yang diundang.
Dua saksi dari JPU adalah Amin Suma dan Abdul Khair.
Amin Suma merupakan saksi ahli dari Majelis Ulama Indonesia.
Sesuai surat penugasan 8 November 2016.
Sementara Muzakir dan Abdul Khair Ramadan merupakan saksi ahli pidana.
Dan saksi terakhir, Profesor Mahyuni, adalah ahli bahasa Indonesia.
Pilihan katanya sudah penista.
Siapa pun yang berbicara mengatakan bohong itu satu kata yang bermakna sudah.
Jadi siapa saja yang bohong, siapa saja yang bohong.
Kata bohong itu sendiri udah pilihan katanya sudah negatif.
Tentu akan dilihat konteks situasi ya.
Atmosfer di mana itu dikatakan.
Tetapi pilihan kata menjadi fokus kami, karena itu memang ilmu saya.
Jadi critical discourse analysis itu fokus kepada pilihan kata.
Yang tentu pilihan kata itu akan dikaitkan dengan situasi sosial.
Situasi lingkungan di mana itu dikatakan.